Tadi udah katanya lagi mahal.
Mungkin di sini banyak yang belum tahu apa itu inflasi.
Inflasi bisa diartikan sebagai harga barang dan jasa yang naik secara umum dan terus-menerus.
Contohnya, dulu dengan uang 10.000 kita bisa jajan di warung pakai nasi, sayur, telur dadar, ayam, dapat es teh manis lagi.
Sekarang dengan uang 10.000 kita cuma bisa dapat nasi, sayur, telur dadar, teh tawar.
Tapi, kalau yang naik harganya cuma satu atau dua barang, itu nggak bisa disebut inflasi.
Kalau semua barang harganya naik dan itu terjadi secara terus-menerus, itu baru disebut inflasi.
Pertama, inflasi yang disebabkan oleh volatile food atau harga makanan yang bergejolak.
Jadi gini, petani kita panennya nggak selalu lancar guys.
Kadang mereka bisa gagal panen yang diakibatkan oleh cuaca buruk atau bencana.
Belum lagi proses distribusinya, entah karena jalanan rusak atau macet.
Nah, di situ bisa bikin bahan makanan jadi busuk, rusak, langka, jadi mahal deh.
Yang kedua, inflasi yang disebabkan oleh administered price atau harga yang diatur oleh pemerintah.
Misalnya, harga BBM, tarif dasar listrik, harga angkutan umum.
Kalau semua harganya naik, biasanya akan berpengaruh pada harga barang-barang yang mau kita beli.
Inflasi barang atau jasa yang dipengaruhi oleh perubahan ekonomi secara umum atau global.
Seperti nilai tukar rupiah terhadap mata uang asing.
Jadi, kalau nilai rupiah melemah atau menguat, itu akan berpengaruh pada keseimbangan permintaan atau penawaran.
Yang pada akhirnya akan berdampak pada perubahan harga.
Kalau dilihat dari sisi negatifnya, karena daya beli masyarakat terus menurun.
Ya iyalah, kan harga barang jadi pada naik.
Tapi ada juga sisi positifnya.
Dengan inflasi, kita jadi tahu bahwa aktivitas perekonomian terus berjalan.
Itu tandanya proses permintaan dan penawaran terus terjadi.
Asalkan inflasinya tetap terjaga.
Makanya, Bank Indonesia dan pemerintah terus berupaya agar inflasi tetap stabil.
Menjaga inflasi bukan hanya tugas Bank Indonesia dan pemerintah aja.
Kita juga bisa ikut menjaga inflasi agar tetap stabil dengan cara pola berbelanja bijak.